Sesungguhnya tidak ada perbedaan perlakuan apa-apa.
Karpet merah itu memang sudah kami pasang sejak pagi untuk seluruh tamu yang akan berbuka puasa bersama.
Jadi kami kemarin melakukan buka puasa bersama.
Pak Prabowo masuknya dari pintu utama.
Dan semua orang yang masuk dari pintu utama pasti menginjak karpet merah.
Sedangkan Pak Anies karena sudah terbiasa datang di sini, beliau mobilnya langsung.
Ke samping, turun dari samping kafe.
Nah, Pak Anies dengan kantor Nasdem ini sudah seperti rumahnya sendiri.
Bahkan kadang-kadang datang tanpa pemberitahuan.
Sehingga malah jemputan juga tidak ada.
Jadi tidak ada perbedaan apa-apa.
Pak Anies kemarin sampai jam 10.30 di sini.
Bercengkrama, berdiskusi, sholat bersama-bersama kita.
Jadi semua sahabat kita, semua kita perlakukan sama.